Kereta api Kaligung Semarang Cirebon Senin siang. Butuh waktu lama untuk mengevakuasi korban karena posisi mobil terjepit lokomotif kereta. Petugas bahkan harus menggunakan alat memotong besi agar bisa mengevakuasi korban.
Usai dievakuasi, kedua korban langsung dilarikan.
Ke Rumah Sakit Suwondo Kendal untuk divisum.
Menurut polisi, pasangan suami istri yang datang.
Menggunakan mobil dari arah selatan.
Diduga tidak melihat kereta api Kaligung.
Yang datang dari arah barat saat hendak melintas.
Sementara menurut seorang warga, mobil korban
Yang sudah berada di tengah perlintasan.
Mendadak mati mesin.
Sopir mobil sempat membunyikan klakson.
Namun karena posisi sudah dekat,
Tabrakan tidak dapat dihindari.
Kasus kecelakaan ini masih dalam penanganan.
Satuan Lalu Lintas.
Saktio Dimas, Kendal, Jawa Tengah.